Sementara itu, Mabes Polri dalam waktu dekat akan segera menetapkan tersangka kasus haji ilegal.
Tim penyidik Bareskrim saat ini telah berangkat ke Filipina dan melakukan penyelidikan terkait penyalahgunaan paspor palsu.
Terkait kasus 177 jemaah calon haji asal Indonesia yang ditahan di Filipina.
Kapolri, Jenderal Polisi Tito Karnavian mengaku proses pemulangan para jemaah.
Tengah diurus oleh Menteri Luar Negeri serta Kedutaan Besar Republik Indonesia di Filipina.
Mabes Polri sendiri telah memberangkatkan tim ke Filipina untuk melakukan penyelidikan.
Tim Bareskrim selanjutnya akan melakukan pendalaman terhadap para jemaah.
Jika ditemukan unsur pidana, maka pihak kepolisian akan melakukan proses hukum.
Tugas polisi adalah menyelidiki apakah ada.
Ada pidananya dalam peristiwa itu.
Sekarang kita sudah tim kirim ke sana, ke beberapa daerah.
Kalau nanti sudah ada pidananya, kita akan melakukan.
Hukum nanti kita sampaikan kepada publik. Ya.
Hingga saat ini Mabes Polri telah memeriksa 69 orang yang terlibat kasus haji ilegal.
Pemeriksaan dilakukan mulai dari para korban, koordinator jamaah,
Pihak yang terkait langsung dalam keberangkatan para jemaah.
Sedangkan untuk jadwal kepulangan, pemerintah Indonesia masih belum bisa memastikan.
Namun pemerintah Filipina telah berkomitmen untuk memulangkan para calon jemaah haji yang ditahan.
Wahyu Pratama, Surabaya.